Berita pertama datang dari dalam negeri, di mana aksi saling sweeping antara sopir angkutan kota atau angkot dan pengemudi transportasi berbasis online yang berlangsung sejak sore hingga Senin malam di Bogor berujung ricuh.
Dan massa yang hendak memblokir Jalan Soleh Iskandar dibubarkan paksa oleh petugas keamanan.
Ratusan massa memenuhi Jalan Soleh Iskandar, Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka nyaris saling serang dengan kerumunan massa lain di seberang jalan.
Petugas keamanan sempat kesulitan untuk membubarkan massa.
Bahkan polisi harus melepas tembakan peringatan saat kedua kubu nyaris bertemu.
Beruntung bentrokan antara kedua kelompok massa ini dapat dihindari.
Sebelumnya terjadi kericuhan antara sopir angkot dan pengemudi transportasi online.
Ratusan pengemudi ojek online mengamuk dan mengeroyok.
Sejumlah pengemudi angkot di sepanjang Jalan Soleh Iskandar, Kota Bogor.
Mereka juga merusak sejumlah angkot yang lewat.
Pada saya lawan kan mungkin nggak.
Dari arah Arah Cibinong.
Menuju.
Tiba-tiba di sini nyerang dari Radar Bogor.
Mereka batu sama kayu.
Gerombolan apa itu?
Tahu.
Mah pada dibalik-balikin sih, nggak tahu.
Polisi kewalahan menghadapi massa.
Dan harus menyelamatkan dua pengemudi angkot.
Yang nyaris menjadi bulan-bulanan.
Tiga unit angkot rusak akibat dilempar kayu.
Kericuhan ini berawal pada Senin sore.
Ketika sejumlah sopir angkot berkumpul.
Di pertigaan Jalan Gunung Batu, Kota Bogor.
Mereka melakukan sweeping terhadap angkutan.
Berbasis online yang beroperasi.
yang dipukulin ya
Penumpangnya diturunin tadi.
Di sana laladon tuh.
Kurang ajar tuh.